Tersangka kasus penganiayaan David Ozora yakni Mario Dandy dan Shane Lukas Jumat siang diserahkan ke pihak kejaksaan setelah berkas perkara kepolisian dinyatakan lengkap.
Sebelum diserahkan ke Kejaksaan, Mario Dandy dan Shane Lukas menjalani tes kesehatan di bidang kedokteran dan kesehatan Polda Metro Jaya sekitar pukul 13 lebih 43 menit waktu Indonesia Barat.
Mario Dandy yang mengenakan baju oranye tersangka dan bercelana pendek hanya mengangguk saat ditanya wartawan soal kondisi kesehatannya.
Kasubdit Renakta Dit Reskrimum Polda Metro Jaya AKBP Rohman Yongki Dilata mengatakan,
Keduanya dibawa untuk final check sebelum diserahkan kepada Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Setelah dinyatakan sehat, keduanya akan langsung diserahkan ke kejaksaan untuk menjalani proses persidangan.
Dalam berkas perkara, Mario Dandy dikenakan pasal penganiayaan berat dan juga pasal
Pasal perlindungan anak karena korban David masih di bawah umur.
Tersangka penganiayaan berat terhadap David Ozora, Mario Dandy Satriyo mengaku menyesal atas perbuatannya dan meminta maaf kepada David Ozora.
Mario Dandy Satriyo mengaku siap menjalani persidangan dan telah mempersiapkan pembelaan yang akan disampaikannya di persidangan. Apa aja?
Persiapan Mario yang udah dipersiapin. Ada pembelaan nggak Mario? Tentunya ada nanti yang disampaikan di persidangan. Ada ya. Tentunya saya sangat menyesal dan saya Menyesal ya Mario ya? Oh ya, meminta maaf ya. Oke Mario. Semoga semuanya.